Gesit. Ibu punya ciri-cirinya? Ciri-ciri penculik. Oh iya, saya punya, saya punya. Betul. Fotonya kalau bisa. Nih, nih, nih, nih. Ada Bu fotonya, Bu.
Ya ada, kalau nggak ada ya nggak mungkin saya keluarin amplopnya. Nih.
Lihat satu-satu. Kamu lihat nggak tuh? Tuh, tuh. Nih, nih, nih, nih, ada lagi nih, nih. Nih, nih, nih. Tuh, tuh.
Cepetan, ini semuanya lihat, lihat, lihat. Ayo, hafalin, hafalin mukanya satu-satu. Kalau kalian.
bener ya ini iya bener tapi bukan karena hal yang macem macem aku hanya mau ya
Benar, tapi bukan karena hal yang macem-macem. Aku hanya mau ya bantu kamu. Aku nggak tega kalau kamu dijodohin sama Mbak Judit, itu aja.
Iya. Ya. Ayah, makasih ya. Kamu udah mau aja, aku udah seneng banget. Aduh, ayah.
Baik banget deh.
Makasih ya. Ya udah. Yaudah aku pulang dulu deh, nggak enak lama-lama ntar sama orang rumah.
Hati kamu ya. Dadah. Ya.

Dikejar anjing. Hah? Kejar anjing?
Cocok banget dikejar anjing.
Ya, Ma. Halo, Kak. Iya, kenapa, Ma? Mama mendapat surat.
Wasiat dari suami Mama yang isinya.
Kamu berhak atas semua harta suami Mama.
Aku, Ma. Kamu jangan nolak ya, Nak.
Mama tahu, selama hidup suami Mama, dia selalu berbuat jahat sama kamu. Sama
Tapi ini amanat dia, Raka. Ini pesan terakhir dia.
jangan nolak ya nak ya
Telepon dari siapa, Kak? Mama, Nek.
Hah? Kenapa? Dia nggak boleh pulang lagi ya?
Nenek kan udah bilang, kan kenyataan sekarang. Enggak, bukan.
Apa dong? Itu, Nek.
Dapat surat wasiat.
hai hai buat kamu
Terus katanya semua.
Apa? Mafia mau ngasih-ngasih warisan begitu?
Jangan, jangan. Mendingan kasih yang lain aja.
Emas kek, berlian kek.
Ya aku sih awalnya juga maunya kayak gitu, aku juga nggak mau.
Tapi setelah dipikir-pikir ya.
Ya itu permintaan terakhir dia dan.
Gak ada salahnya kita terima, Nek.
nggak ada salahnya kita terima
Pak. Bapak.
Kenapa sih, Pak? Bapak ada masalah ya?
Bapak cuma tadi habis ketemu sama ibu-ibu itu, ibu-ibu sinting tuh.
Bukan, bukan. Bukan si nenek sihir itu, bukan.
Terus siapa
Bapak kok diem sih, Pak?
Siapa sih, Pak? Ayah kenal nggak sama orangnya?
Enggak, kamu enggak kenal, enggak kenal.
Udah kamu nanya-nanya terus, capek nih.
Ayah nggak kenal terus siapa, Pak?
Nggak kenal kamu, nggak kenal.
Udah, bikinin kopi aja.

Toko larinya bisa.
Pantes aja lingkungan ini nggak ada aman-amannya.
Lihat kalau satpam-satpamnya itu cuma duduk-duduk aja kerjanya, ngobrol, ngerumpi, arisan, makan lagi.
Ada apa Ibu kok datang-datang marah-marah, Bu?
Selamat malam, Bu.
Bapak, saya mau bilang bahwa mereka-mereka ini nggak ada kerjanya, sehingga lingkungan ini tidak aman. Buktinya saya kemalingan.
Kemalingan apa, Bu?
Tahun yang lalu.
Kenapa 20 tahun yang lalu Ibu baru lapor sekarang?
Bagus saya masih mau lapor sekarang daripada nggak lapor sama sekali. Tapi kan tetap saja yang namanya penculikan.
Kalau baca di koran, lihat di TV, di berita, di mana-mana. Yang namanya penculikan itu masalah serius. Nggak boleh cuma di ao ao aoin aja.
Kalian kan satpam, harusnya bergerak lebih kenceng dong, bergerak lebih sigap, lebih gesit.
Ibu punya ciri-cirinya?
Fotonya kalau bisa. Ini.
Ada, kalau nggak ada ya nggak mungkin saya keluarin amplopnya.
Nih, lihat satu-satu. Kamu lihat nggak tuh?
Tuh, tuh, cepetan ini semuanya lihat.
Hafalin, hafalin mukanya satu-satu. Kalau kalian sampai bisa menemukan penculiknya, apalagi kalau bisa menemukan anak saya yakin kalian semua akan dapat tanda jasa.
Orangnya? Ya itu orangnya, Bapak ngapain saya kasih kalau itu bukan orangnya?
Bapak-bapak perhatikan, kalau ngelihat orang ini laporkan pada saya.
Kasih tahu saya juga dong. Percuma kalau cuma lapor sama Bapak. Yang penting kan saya.
Sekarang dong coba cari, kenapa cuma diam aja duduk-duduk?
Sekarang, Pak, ayo dong bergerak, bergerak, bergerak. Ya ampun, semuanya nggak bisa cepet apa geraknya?
Kamu jangan bohong ya.
Iya kan?
Bapak kok aneh sekali ya hari ini. Nggak seperti biasanya.
Pak, Bapak mau gulanya satu atau dua sendok, Pak? Dua aja ya, biar nggak terlalu pahit ya.
Kenapa sih, Pak? Pak.
Bapak kenapa, Pak? Ini kopinya udah ayah bikinin, Pak.
Bapak mau tidur, ngantuk.
Di mana kamu sekarang?
Seperti apa ya wajah kamu?
Apa seperti Mama?
Kira-kira kamu masih ingat nggak ya sama Mama?
Dulu Mama sering sekali gendong-gendong kamu.
Suatu saat nanti Mama pasti akan temukan kamu.
Dan Mama gak akan pernah melepaskan kamu lagi.
Maafin Mama.
Sayang.
Mama kangen sekali sama kamu.
Mama cepet dong beres-beresnya ini.
You pelan-pelan aja.
I kan mesti lipet-lipetin semua lagian.
Kenapa sih kita mesti pindah dari sini? Hah?
Kenapa kita mesti pindah dari sini?
I nggak mau nanti you cariin I rumah yang small.
Yang little, yang kayak kandang burung lagi, you.
I nggak mau tinggal di rumah yang bau, I.
Gak mau tinggal di rumah yang bau dan kotor.
I udah gatel nih, I udah gatel.
You nggak lihat I garuk-garuk kan?
Udah, Oma, nggak usah banyak ngomong lah.
Pokoknya ikut aku pindah.
Ya tapi tunggu pelan-pelan aja.
Ini kapan selesainya?
Mama nih, you selalu bentak-bentak I.
Sekarang you pikir I pembantu you?
I udah betah di sini.
I udah very very betah di sini.
Pembantu many, makanan many, tanaman many.
Itu kolam renang juga I bisa cebar-cebur kapan aja.
I udah betah tinggal di sini. I nggak mau pindah.
Usah banyak ngomong.
ibu nggak mau pindah